Ya, mulai hari ini pemerintah akan memberlakukan kebijakan karantina selama 3 hari bagi pelaku perjalanan luar negeri, namun mereka harus sudah memperoleh vaksinasi lengkap dan dosis lanjutan atau booster.
Bagaimana pengawasan dan kebijakan ini secara lebih detail?
Kami bahas bersama Kepala Sub Bidang Dukungan Kesehatan Satgas COVID-19, Bapak Alexander Ginting.
Pak Alex, selamat pagi. Apa kabar, sehat Pak?
Sehat, selamat pagi.
Pagi, Pak Alex, ini kan kabar ini menjadi untuk dunia usaha tentunya kabar yang menggembirakan, untuk pariwisata Indonesia juga kabar yang menggembirakan karena bisa meningkatkan tingkat kunjungan wisatawan ke dalam negeri ke Indonesia.
Tapi kalau di sisi lain banyak juga masyarakat yang cemas dengan diperpendeknya masa karantina ini menjadi 3 hari bagi PPLN, cemas akan adanya imported case yang mungkin meningkat.
Bagaimana kemudian jawaban dari Satgas, Pak?
Ya, yang pasti kita saat ini masih dalam situasi pandemi.
Bahkan hari ini sudah dikeluarkan instruksi Mendagri nomor 13 dan 14, baik PPKM Jawa Bali maupun luar Jawa Bali.
Dari instruksi Mendagri itu kita lihat ada beberapa kabupaten kota yang tadinya di level 3 menjadi level 4.
Bahkan ada 7 daerah itu.
Demikian juga sejumlah kabupaten kota masuk ke level 3.
Artinya memang penularan masih ada.
Kasus harian masih bertambah terus.
Dan kemudian kasus kematian.
Kita lihat 2 minggu terakhir ini di atas 200.
Tapi pemerintah tetap harus mencari terobosan.
Dikala kita sudah 2 tahun pandemi, tentu pemulihan kesehatan juga harus diikuti dengan pemulihan ekonomi, budaya, dan sosial.
Jadi karantina 3 hari ini memang yang harus kita cermati bahwa karantina itu adalah mencegah supaya tidak terjadi penularan.
Sementara vaksinasi dalam rangka untuk meningkatkan imunitas.
Sehingga walaupun terinfeksi tidak menjadi sakit berat.
Jadi kalau kita melihat mengenai karantina ini, kita harus mengacu kepada surat edaran Kasatgas nomor 7 tahun 2020.
Di mana sebenarnya di situ sudah diatur.
Di bandara mana saja, pelabuhan mana saja yang boleh masuk.
Termasuk pelabuhan laut, pos lintas darat, dan kemudian bandara internasional, pelabuhan udara.
Dan kemudian ada beberapa opsi yang kita lihat.
Bahwa karantina itu ada yang 7 x 24 jam, bila mana vaksinnya dosis pertama.
Kemudian ada karantina
X 24 jam jika sudah dosis kedua.
Dan kemudian 3 x 24 jam ini dosis lengkap.
Artinya sudah vaksinasi dasar sudah diterima, ditambah dengan booster.
Tentu dengan melakukan 3 hari ini kita tetap menaruh prinsip kehati-hatian.
Jadi bagi mereka yang hadir datang, persyaratan PCR ini masih valid.
Kemudian syarat vaksinasi sudah lengkap dengan boosternya.
Kemudian tidak bergejala, tidak dalam keadaan sakit.
Dan setelah dilakukan pemeriksaan PCR pada saat kedatangan.
Mereka boleh menunggu di hotel melakukan aktivitas.
Dan kemudian daerah yang mereka lakukan ini harus tercatat dan terukur.
Dan kemudian pada hari ketiga dilakukan PCR kembali.
Tapi persyaratan yang penting bagi warga negara asing adalah bahwa mereka punya bukti reservasi hotel yang sudah jelas.
Dan kemudian juga ada asuransi kesehatan.
Bila mana mereka positif ataupun ada penyakit lain.
Bisa dilakukan pemberian terapi ataupun isolasi.
Sehingga tidak merugikan mereka yang datang ke Indonesia.
Yang berikut bahwa juga Indonesia, khususnya Bali juga dikawal oleh adanya SK Satgas mengenai karantina bubble. Pak Alex.
Terkait dengan terobosan tadi yang Pak Alex katakan ya.
Untuk terobosan dalam hal surveillance atau pengawasan ini bagi PPLN yang karantina selama 3 hari ini, apa yang akan dilakukan, Pak?
Nah, tentunya ini kalau mereka tujuannya adalah wisata, tentu kita harus bisa melakukan surveillance di daerah wisata-wisata yang memang sudah menjadi destinasi tujuan.
Bagi mereka yang datang untuk event-event kongres ataupun business meeting, tentu daerah-daerah conference hall, daerah hotel ini tentu harus juga sudah dilakukan surveillance.
Jadi dalam hal ini, kendatipun Bali vaksinasinya sudah baik,
Tetapi bagi mereka yang ada gap, artinya masih belum divaksinasi, ini harus dikejar.
Oleh karena itu, Satgas COVID-19 tentu perlu membentuk satu tim asesmen agar vaksinasi ini bisa menjangkau seluruh gap-gap yang belum terjangkau.
Jadi ini yang harus kita lihat.
Dan yang berikut adalah surveillance.
Jadi kontak tracing ini harus terus menerus dilakukan.
Sehingga dengan kontak tracing yang dilakukan secara terus menerus, kita akan bisa melihat.
Apakah ada kenaikan positivity rate di setiap wilayah atau tidak.
Dan kemudian yang terakhir adalah bagi pelaku penyelenggara untuk tujuan wisata ataupun pelaku dalam rangka mendukung kegiatan konferensi dan bisnis.
Mereka ini semua harus sudah divaksinasi.
Termasuk karyawan hotel, room boy, supir taksi, supir bis, ini sudah divaksinasi dan tidak bergejala.
Dan kemudian mereka juga harus memang menerapkan protokol kesehatan.
Penggunaan masker, kemudian di setiap fasilitas harus ada check in dan check out untuk aplikasi Peduli Lindungi.
Sehingga QR code itu harus merata di semua tempat tujuan.
Jadi ini yang harus dilakukan.
Jadi mereka yang datang tetap harus kita berikan perlindungan.
Agar mereka jangan terinfeksi dengan kemudahan yang kita buat.
Tapi tetap kita jaga supaya masyarakat kita juga tidak tertular.
Khususnya dengan adanya varian varian baru.
Pak Alex, masyarakat kini jadi bertanya-tanya, Pak.
Dengan pengurangan masa karantina ini menjadi 3 hari dan dikatakan bahwa secara gradual akan dievaluasi.
Jika bagus hasilnya 2 minggu ke depan, karantina PPLN ini akan ditiadakan.
Atau paling lambat sampai 1 April 2022 PPLN sudah tidak harus karantina lagi.
Jika sudah memiliki vaksin sertifikat vaksin booster.
Apakah ini artinya Pak Alex kita sudah bertransisi dari pandemi menjadi endemi?
Ya, jadi apakah itu akan menjadi endemi atau tidak?
Itu tergantung dari asesmen yang kita lakukan setiap minggu.
Jadi kalau kita lihat dari evaluasi PPKM 2 minggu yang lalu ke tanggal 28 Februari dan sekarang pada tanggal 1 Maret.
Itu kita lihat sejumlah daerah kabupaten kota terjadi kenaikan level.
Yang tadinya level 2 menjadi level 3.
Bahkan ada 7 daerah di daerah Jawa ini yang menjadi level 4.
Jadi oleh karena itu kita masih melihat secara real bahwa beberapa daerah itu kasus naik.
Dan juga pencapaian vaksinasi belum optimal.
Sehingga dalam rangka pencapaian cita-cita untuk tanggal 1 April bahwa bebas karantina.
Ini harus bisa melihat dari perkembangan yang ada.
Jadi apakah pandemi sudah dicabut, ini juga harus mengikuti ketentuan dari global.
Jadi ketentuan dari Badan Kesehatan Dunia.
Tapi kalau kita lihat situasi dan kondisi sekarang ini, di mana kasus masih terus ada.
Ditemukan lebih 30 ribu per hari.
Dan kemudian angka kematian 200-an per hari selama 2 minggu terakhir.
Ini pertanda bahwa masalah pandemi belum selesai.
Jadi kita memang melandai, kita memang terkendali, tetapi belum selesai.
Jadi artinya ini harus terus-menerus menjadi pekerjaan utama kita.
Pekerjaan utama kita itu adalah melakukan kontak tracing, surveillance.
dan kemudian kita harus mencari kontak tracing

dan kemudian kita harus mencari kontak tracing
Mengejar target vaksinasi.
Khususnya mereka yang belum menyelesaikan vaksinasi kedua.
Atau bagi lansia yang juga belum vaksinasi kedua.
Dan bagi mereka yang sudah menyelesaikan vaksinasi dasar tapi belum melakukan booster.
Ini menjadi PR kita bersama dan menjadi PR juga warga-warga agar ini bisa diselesaikan.
Sehingga dengan demikian kita akan bisa lompat dari pandemi menjadi endemi.
Dan hari ini, Maret ini adalah kita sudah menginjak tahun kedua.
Jadi oleh karena itu kita harus memang benar-benar dan sungguh-sungguh untuk bisa menanggulangi ini, kegiatan ini.
Tahun kedua sejak kasus COVID-19 pertama ditemukan ya Pak di Indonesia.
Pak Alex, tapi ini kemudian jadi pertanyaan juga.
Apakah kita kemudian sudah dekat menuju ke kata endemi tersebut, Pak?
Ya, jadi artinya dia menjadi endemi bukan karena masalahnya menjadi melandai.
Ataupun karena virus yang kita temukan itu sudah mulai dengan klinis yang ringan.
Yang harus kita lihat adalah bahwa situasi saat ini berbeda dengan 2 tahun yang lalu di mana vaksinasi belum ditemukan.
Dan kemudian perilaku masyarakat pada saat ini belum sama dengan perilaku di 2 tahun yang lalu.
Jadi ini yang membuat sepertinya bahwa kita terkendali, tapi infeksi masih ada.
Jadi kalau misalnya angka kematian ini sudah bisa turun dan.
Kemudian positivity rate sudah di bawah 3%.
Baru kita berpikir apakah kita akan hidup bersama dengan virus tersebut.
Dan kemudian kita mengikuti seperti negara lain di mana mereka sudah melepaskan protokol kesehatan.
Tapi mengingat Indonesia dengan luas yang cukup besar.
Di mana ada pulau-pulau besar, ada pulau-pulau kecil.
Dan kemudian kita juga dengan berbagai bentuk.

Tentu perlu pertimbangan yang matang.
Sebagaimana kita ketahui bahwa Jakarta waktu itu mencapai puncaknya di bulan yang lalu.
Tapi pada saat ini sekarang ini akan bergerak ke Jawa Barat dan kemudian ke Jawa Timur.
Dan nanti akan bergerak lagi ke luar Pulau Jawa dan Bali.
Itu sering terjadi dalam kasus penularan kita.
Jadi tidak serentak dia, artinya.
Jakarta naik kasus bukan berarti Medan naik kasus.
Sering terjadi Jakarta kasusnya meningkat.
Tetapi begitu menurun, itu di Medan ataupun di Kalimantan Utara meningkat.
Jadi tidak bisa disamakan seperti di Inggris.
Di mana kalau London itu angkanya meningkat,
Maka otomatis di Edinburgh juga meningkat.
Jadi artinya kesamaan angka itu bisa kita lihat.
Tapi secara geografis Indonesia sangat berbeda.
Baik, Pak Alex, ini semoga pengurangan masa karantina.
Bagi PPLN ini tidak serta-merta kemudian kembali meningkatkan kasus positif COVID-19 ya Pak.
Di tanah air dan kita tunggu nanti evaluasinya.
Dan kapan kita nanti akan bisa beralih.
Benar-benar transisi ke endemi.
Terima kasih Pak Alexander Ginting.
Kepala Subbidang Dukungan Kesehatan Satgas COVID-19.
Selamat pagi Pak Alex, salam sehat.
Selamat pagi, salam sehat.